Yang tidak kau ketahui, selama 5 tahun kau meninggalkan istana. Setelah itu, kau boleh menyusul ibundamu ke Japura. Baiklah.
Ayahanda Prabu. Apa yang dikatakan Ayahanda Prabu akan kuturuti.
Andaikan Rakamu Walang Sungsang seberuntung diri.
Hormatku Ayahanda Prabu. Bangkitlah, putra.

Kenapa Raka tidak menyambutku?
Raka sudah meninggal, Rai.
Katakan itu tidak mungkin, Ayahanda.
Kita semua sudah kehilangan rakamu.
Bukan hanya ayahanda.
Ibundamu dan juga seluruh yang ada di istana ini.
Namun seluruh rakyat Pajajaran sudah kehilangan raka.
kemudian siapkah itu
Ini.
Aku tidak boleh mengeluarkan ilmu-ilmuku.
Aku harus bertahan dengan ilmu silat tenaga luar.
Semoga saja bisa.
Kenapa ibunda tidak menyambutku?
Apa ibunda belum tahu kalau aku sudah pulang?
Apa yang harus aku katakan?
Ayahanda Prabu sudah melarangku.
Untuk tidak menyampaikan keadaan Ibunda Ratu Subang Larang.
Bahwa saat ini.
Ibunda sedang dihukum menjadi emban.
Jangan katakan kalau.
Kalau ibunda.
Ibundamu baik-baik.
Saja, putra.
Tapi Ayahanda.
Kenapa ibunda tidak menyambutku?
Sedang menuju Japura.
Ada hal yang harus diselesaikan.
Di sana. Ibundamu sedang menemani Ibunda Kentrimanik.
Setelah semuanya selesai.
Ibundamu akan segera kembali.
Maaf, Ayahanda Prabu.
Bolehkah aku menyusul Ibunda Ratu ke Japura?
Aku sangat merindukannya, Ayahanda Prabu.
Putraku Kian Santang.
Kau baru saja tiba di Pajajaran.
Beristirahatlah terlebih dahulu.
Banyak hal yang tidak kau ketahui.
Selama 5 tahun kau meninggalkan istana.
Kau boleh menyusul.
Ibundamu.
Baiklah, Ayahanda Prabu.
Apa yang dikatakan Ayahanda Prabu?
Aya bekal jang di jalan.
Mantep di sini mah.
Rampes Gusti Prabu. Gusti Prabu. Kiamah. Kiami. Iya, Gusti Prabu. Aku ingin.
Sama-sama, Gusti Prabu. Iya, Gusti Prabu.
Mau pulang ke Panjalu ya.
Kiam, janganlah kalian terburu-buru.
Untuk kembali ke kampung halaman.
Tinggallah barang beberapa hari di Pajajaran.
Aku sudah menyiapkan tempat untuk kalian.
Terima kasih, Gusti Prabu.
Bawa Ki Aman dan Ki Amin ke Wisma Tamu.
Sandika Gusti Prabu.
Mangga Gusti Prabu.
Kenapa Uwa membiarkan Raka Kian Santang masuk ke Pajajaran, Uwa?
Bukankah Wak sudah bilang kepadaku?
Gua akan mencegahnya dengan segala macam cara.
Gua sudah berusaha.
Tapi apa daya, Raden?
Raden Kian Santang memiliki tujuh nyawa.
Sehingga dia luput dari segala macam rencana Wa Prabu Amuk Marugul.
Tapi Uwa berjanji.
Sumpah seorang raja maharaja baginda.
Prabu Amukmarugul, Raden.
Akan menyingkirkan bagaimanapun caranya.
Raden Kian Santang.
Dari tanah Pajajaran.
Menyingkirkan Raden Walang Sungsang.
Kematian Raka Walangsungsang adalah rencana dari Uwa.
Siapa lagi, Raden?
Uakmu tercinta.
Amukmarugul.
Tapi tidak bisa, Wak.
Aku tidak akan membiarkan Raka Kian Santang masuk ke wisma ini.
Tidak bisa tidur nyenyak dengan keberadaan dia.
Aku harus mengusirnya.
Sekarang kau resmi menjadi prajurit Pajajaran.
Sekarang kau memiliki tugas.
Untuk menjaga keamanan istana.
Saya akan menjaga istana dengan sebaik baiknya.
Malam ini tugasmu menjaga Wisma Kesatrian.
Rai Kian Santang.
5.
Tahun kita berpisah, Rai.
Rasanya aku begitu rindu dan ingin sekali memelukmu.
Ini.